Mahalnya harga bahan kebutuhan pokok seperti terigu dirasakan sejumlah pedagang makanan yang
Menggunakan bahan dasar tersebut seperti martabak dan mie ayam di kawasan Karanganyar, Sawah Besar.
Jakarta Pusat. Harga terigu yang biasanya Rp170.000 per karung kini mencapai Rp220.000.
Tak ingin mengurangi kualitas, Amuk yang keseharian berjualan martabak terpaksa menaikkan harga dari
30%. Terus naik 2.000, 3.000 dalam jangka sampai.
Sekarang ya segitu harga 220. Selain terigu ada lagi kok? Untuk terigu yang lumayan. Pedagang mie ayam Sukayat juga merasakan hal yang sama.
Harga terigu yang biasanya Rp15.000 per kilogram kini naik menjadi Rp17.000.
Hal ini membuat omsetnya menurun lantaran harga bahan pokok seperti minyak, ayam, dan cabai juga.
Masih di atas normal. Telur. Biasanya berapa? Biasanya 15.000 sebelum terigu naik. 15.000 sebelum terigu.
Naik. Nah, sekarang terigu naik jadi 17.000. Ditambah telur sendiri maju mundur berarti 20.000 per kilo.
Mahalnya harga pakan ternak membuat harga telur ayam di pasar tradisional Soponyo, Surabaya.
Jawa Timur naik Rp5.000 hingga Rp6.000 per kilogram.
Harga telur yang sebelumnya Rp22.000 kini menjadi Rp28.000 per kilogram.
Pedagang telur di Pasar Soponyo, Arsi membenarkan harga telur ayam naik akibat naiknya biaya pakan ternak ayam.
22, 23. Sekarang naik berapa?
Karena pakannya mahal naik, terus populasinya menurun.
Harga bumbu dapur seperti cabai kecil, cabai besar, cabai keriting, dan bawang merah kembali naik di Pasar Lakessi, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Rabu kemarin.
Harga cabai kecil yang pekan lalu berkisar Rp20.000 kini menjadi Rp25.000 per kilogram.
Harga cabai besar dan cabai keriting naik dari Rp20.000 menjadi Rp30.000 per kilogram.
Sementara itu harga bawang merah naik dari Rp25.000 menjadi Rp35 hingga Rp40.000 per kilogram.
Pedagang di Pasar Lakesi Nurvia mengaku kenaikan harga terjadi sejak Senin lalu.
Dan diprediksi akan bertahan hingga Idul Adha nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.